Dia ke tempat kita, dia bilang, "Saya tunggu di rumah kamu."
Soalnya kalau dia nunggu di tempat lain.
Dia khawatir saya nggak datang.
Dia mau apa?
Eh, Pak Rusdi.
Uang kontrakannya sudah bisa saya terima sekarang?
Saya mau ke bank dulu.
Tadi malam saya mau ambil di ATM.
Kartunya malah ketelen.
Ya udah, saya tunggu nanti sore.
Saeb kan masih aktif nyopet.
Baru habis ngirim ke mantan istrinya.
Biaya hidup. Sama sekolah anak-anaknya.
Dua orang, 2 bulan sekaligus.
Soalnya bulan kemarin dia nggak ngirim.
Dia kan punya anak buah.
Kenapa nggak nyuruh anak buahnya aja yang nyari uang?
Kenapa malah mau pinjam ke kamu?
Anak buahnya tiga tiganya sudah ditangkap polisi.
Kenapa nggak dia sendiri yang nyopet?
Gak pernah ada istilah itu.
Dia bilang sekarang ada.
Situasi lagi nggak aman katanya.
Tiga anak buahnya baru ketangkep.
Terus sekarang di jalan banyak poster.
Awas, banyak copet.
Saya udah ditagih yang punya rumah.
Kata Junaedi nggak bisa.
Kamu dipengaruhin dia?
Saya mau pinjam sama Junaidi.
Junaidi juga nggak punya.
Tolong diusahakanlah.
Masa kamu tega punya teman diusir dari rumah kontrakan?
Tapi nggak janji.
Jadi kalian nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kan saya udah bilang.
Kamu nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kenal juga baru, Pak.
Kamu nggak tahu di mana rumah Saeb?
Kalau kalian nanti terbukti berbohong,
Ini akan memberatkan kalian.
Tapi kalau kalian mau bekerja sama,
Ini bisa meringankan.
Saya nelpon kamu gak bisa terus.
Di sini sinyalnya jelek.
Waktu saya sakit juga kan, susah dihubungi siapa-siapa.
Susah menghubungi siapa siapa.
Kamu yakin mau ternak bebek?
Ternak bebek atau ternak anak bebek?
Maksud Akang, bebek saya terlalu kecil.
Tenang, kan saya kasih makan setiap hari.
Terus ini jantan, yang ini betina.
Kalau udah gede kawin.
Sekarang sih cuma dua.
Tapi nanti bisa jadi banyak.
Selama nunggu bebek kamu gede, terus kawin, dan beranak pinak sampai banyak.
Kamu, istri kamu, anak kamu mau dikasih makan apa?
Saya ada simpenan, tapi nggak tahu cukup sampai kapan.
Sebentar, Cep. Saya belum pernah lihat anak kamu. Bentuk sama warnanya ikut kamu apa istri kamu?
Kalau bercanda jangan fisik atuh, Kang.
Saya nggak bercanda, serius. Penasaran pengen tahu.
perkah saya bawa

tidak mau bawa atau tidak punya

Dik. Jadi mau ketemu? Jadi.

Aku asik ditraktir.
Yaudah, nanti di tempat biasa.
Kang, kita harus ketemu sama Kang Gobang.

Ini yang mau ikut kerja, Kang?
Masuk aja sama Cesi.
Saya ada pertanyaan buat kamu.
Pertanyaan yang akan menentukan nasib kamu.
Kamu akan tetap bersama saya.
Atau saya tendang.
Pertanyaannya apa, Bos?
Siti Jubaedah panggilannya Edah.
Kalau kamu masih siap menjalankan tugas.
Cari di mana Murad dan Pipit.